Lalu bagaimana politik luar negeri bebas aktif Indonesia?
Diimplementasikan dalam konflik Rusia Ukraina.
Dan bagaimana kemudian dengan harapan adanya negosiasi kedua?
Setelah yang pertama ini gagal menemukan kesepakatan.
Tadi kita sudah banyak berbicara dengan Dubes Ukraina untuk Indonesia.
Sekarang saya akan mengelaborasi lebih jauh bersama dengan Prof. Hikmahanto Juwana.
Guru Besar Hukum Internasional dari UI.
Selamat malam, Prof Hikmanto, apa kabar? Sehat?
Selamat malam, sehat Reinhard.
Baik Prof, ya Prof, langsung saya mau tanya dulu soal negosiasi yang pertama kemudian gagal.
Yang kemudian ini sedang berjalan mau yang kedua.
Tadi ada beberapa persyaratan yang kemudian disampaikan oleh Dubes Ukraina.
Tidak bisa dipenuhi oleh negara Ukraina.
Karena berkaitan dengan national identity dan lain sebagainya.
Nah, apa yang Anda baca dari belum menemukan kesepakatan antara kedua negara di pertemuan yang pertama?
Dan bagaimana dengan pertemuan yang kedua kira-kira dari pandangan Anda?
Oke, pertama adalah pertemuan pertama ini sudah bagus.
Artinya para pihak yang bertikai mau duduk bersama dan kemudian membicarakan apa perbedaan mereka.
Yang kedua adalah.
Mereka harusnya bersepakat berkaitan dengan gencatan senjata.
Karena ini penting sekali.
Jangan sampai warga sipil itu menjadi korban dari perang ini.
Jadi harusnya di pertemuan kedua.
Harus bisa sampai pada satu titik kita harus gencatan senjata dulu.
Nah, barulah kemudian yang tahap berikutnya adalah keinginan dari Rusia.
Kita tahu keinginan Rusia adalah.
Pertama, Ukraina itu
Kalau dari sisi Rusia kan harusnya bagian dari Rusia.
Tapi karena merdeka itu karena zaman dulu Uni Soviet butuh ada tiga negara.
Belarusia, dan kemudian Ukraina.
Nah, harusnya menurut Rusia mereka berpihak pada kami.
Jangan kemudian berpaling muka ke NATO, ke Uni Eropa.
Dan sebagainya. Nah, jadi itu kan oke, itu high call-nya dari Rusia.
Sementara Ukraina bilang, kami kan negara independen.
Rakyat kami memilih siapa menjadi presidennya.
Dan kemudian jangan kemudian ada tindakan separatis yang kamu akui Rusia.
Nah, itu high call-nya dari Ukraina.
Nah, tinggal sekarang bagaimana
Ini harus ketemu kan.
Titiknya itu ada di mana?
Misalnya saja Rusia bisa turun.
Oke, boleh kamu katakanlah punya presiden dan sebagainya.
Tapi kamu jangan ikut dalam NATO ya.
Misalnya seperti itu.
Kalau kamu masuk NATO, berarti NATO itu ekspansi.
Dan saya sebagai Rusia itu berhadapan dengan NATO di depan saya.
Saya nggak mau, misalnya seperti itu kan.
Nah, kan bisa dibuat kayak begitu.
Atau nanti dari pihak Rusia, oke, saya kalau kamu mau kayak begitu.
Saya akan tidak akui lagi dua republik yang mengakui.
Yang apa namanya sudah mendeklarasikan kemerdekaannya dan kemarin 22 Februari kita akui.
Kan bisa kayak begitu kan?
Tetapi harus dilakukan dalam suasana jangan ada perang.
Ya, maka Bapak Presiden sudah tepat menurut saya.
Presiden Jokowi pada waktu Rusia mulai melakukan serangan.
Beliau mengatakan apa?
Sayangnya Kemlu malah menghakimi.

Di dalam poin kedua.
Dari pernyataan resmi Kemlu itu dikatakan bahwa serangan terhadap Ukraina is unacceptable.
Tidak dapat diterima.
Loh, kok kayak Amerika?
Saya bilang kalau Amerika itu paling suka tuh kayak begitu.
Menghakimi tindakan orang.
Sementara kalau tindakan dia sendiri, dia nggak hakimi.
Kan nggak bener.
Maka saya katakan, Kemlu harusnya rujuk tuh apa yang disampaikan oleh Bapak Presiden.
Bapak Presiden menyampaikan stop perang itu dasarnya apa?
Yaitu pasal 2 ayat 3 dari Piagam PBB.
Pasal 2 ayat 3 itu mengatakan bahwa.
Kalau ada sengketa antar negara, maka negara harus menyelesaikan secara damai.
Dan tidak membahayakan perdamaian dan keamanan internasional. Dan
tapi kalau misalnya sekarang

yang dipakai itu adalah ya kan
yang dipakai itu adalah ya kan
yang dipakai itu adalah ya kan
yang dipakai itu adalah ya kan
yang dipakai itu adalah ya kan
yang dipakai itu adalah ya kan
yang dipakai itu adalah ya kan
Pasal 2 ayat 4.
Yang mengatakan bahwa sebuah negara.
Tidak boleh diganggu integritas teritorialnya.
Saya yakin pastilah Rusia punya alasan.
Dia mengatakan, kan selama ini dia bilang.
Saya menggunakan pasal 51 Piagam PBB.
Saya di depannya saya kalau misalnya ada NATO, saya nggak mau.
Lebih baik saya serang dulu.
Atau misalnya dia gunakan dua republik ini selama.

Oleh Ukraina.
Kenapa? Karena mereka
Mau menjadi separatis.
Dan mereka ini sudah.
Tahun menderita kayak begitu.
Saya sebagai negara yang sudah mengakui.
Pasal 51 Piagam PBB. Boleh dong.
Saya menyerang. Karena apa?
Setelah Perang Dunia Kedua,
Sudah tidak ada lagi dan tidak.
Boleh lagi perang agresi.
Jadi negara-negara akan
Menggunakan justifikasi bahwa.
Mereka melakukan ini karena
Apa? Self defense. Nah, oleh karena
Harus dalam konteks.
Bapak Presiden kan mengatakan.
Tidak boleh, perang harus diakhiri.
Stop perang. Artinya apa?
Akan membawa ke mana-mana kalau misalnya kita perang.
Dan kita tidak.
Bahwa Rusia yang salah.
Ukraina yang salah, kita juga tidak.
Menjudge serangan yang dilakukan.
Ini apakah serangan dalam konteks
Bela diri atau apa, tapi.
Bapak Presiden sudah jelas mengatakan.
Dan kemudian kalau misalnya seperti itu.
Kita punya keleluasaan.
Dalam bertindak Indonesia ini.
Misalnya kita bisa berkontak dengan
Yang bertikai. Kalau tadi saya lihat.
Apa yang disampaikan oleh Ibu Retno.
Ibu Menlu kan bagus.
Kita sahabat sama Rusia, kita.
Sahabat dengan Ukraina. Nah, lalu
Mencoba untuk memberikan solusi kepada mereka.
Sebagai honest peace broker.
Tapi jangan kemudian.
Kita baik sama Singapura, apa Rusia.
Dan kita baik sama Ukraina.
Terus kita menjudge bahwa serangan.
Serangan ke Ukraina.
Logikanya, jalan berpikirnya.
Nggak jalan itu, nggak sinkron kalau menurut saya.
Harusnya kita bilang.
Segera diakhiri perang ini.
Kita akan coba carikan.
Solusi seperti apa. Bahkan kalau perlu.
Indonesia sebagai mediator.
Nah, kalau misalnya seperti kayak begitu.
Nanti di Majelis Umum PBB.
Sekarang ada perdebatan.
Kalau nggak salah hari ini mungkin ada.
Resolusi yang akan disetujui.
Itu kita bisa menawarkan resolusi.
Yang tidak pro terhadap Amerika Serikat.
Karena kalau Amerika Serikat akan
Tindakan Rusia sebagai invasi.
Tapi juga kita nggak akan ikut dengan.
Resolusi yang mungkin dibuat oleh Rusia.
jadi kita bisa mencoba

Apa yang dilakukan Rusia itu adalah benar.
Tetapi kita bisa memberikan alternatif.
Sebuah resolusi yang mengatakan.
Pokoknya semua yang bertikai.
Harus menghentikan serangan.
Demi warga sipil di Ukraina.
Para pihak menyelesaikan sengketa mereka.
Melalui meja perundingan.
Ya, nah udah kayak begitu.
Harusnya dalam bentuk yang tadi Anda.
Yang tadi Anda sampaikan.
Bukan kemudian menjudge.
Tapi bagaimana kalau yang tadi
Disampaikan Bu Retno juga, Prof.
Bahwa kita berdasarkan konstitusi.
Yang kemudian menghormati.
Menghargai adanya integritas wilayah.
Apa yang kemudian di.
Apa mungkin invasi yang dilakukan.
Atau perang ini.
Yang tadi mungkin juga disampaikan.
Oleh Dubes Ukraina bahwa ini.
Kedaulatan sebuah negara begitu.
Ini mengganggu integritas.
Sebuah negara yang merdeka. Bagaimana tanggapan Anda?
Ya nggak usah masuk perdebatan itu.
Karena itu masalah antar negara itu.
Yang sedang bertikai. Saya masih
Ingat ya, ketika kita nih isu.
Indonesia, Timor Timur itulah.
Yang bergabung dengan Indonesia, mereka yang
Mau masuk ke Indonesia.
Nah, tetapi menurut
Dunia internasional kita dijudge.
Timor Timur mau bergabung.
Ke Indonesia, tapi Indonesia melakukan aneksasi.
Iya kan kita di-judge.
Nah, ini yang nggak benar.
Dari pengalaman seperti itu saya katakan.
Sudah, jangan masuk.
Ke ranah seperti itu.
Ranah seperti itu.
Bukan kita sebagai hakim yang harus memutus.
Siapa yang benar, siapa yang salah.
Biarkan masalah itu.
Dirundingkan oleh kedua belah pihak.
Karena apa? Dalam masyarakat internasional.
Nggak ada yang lebih tinggi. Ya, segala.
Sesuatu harus disepakati antar negara.
Pada politik bebas aktif yang tadi disampaikan.
Oleh Presiden Joko Widodo, stop perang.
Tidak kemudian terkesan memihak karena.
Sekarang banyak negara juga sudah mulai.
Memposisikan diri ya Prof ya. Ada yang
Kemudian mendukung invasi, ada yang kemudian.
Kalau Rusia sekarang.
Saya tidak akan berpihak ke mana-mana.
Sekarang ini diminta oleh China.
Bahwa semua negara harus menahan diri.
Yang bertikai. Tapi Cina udah bilang.
Bahwa ini semua gara-gara siapa?
Amerika Serikat. Karena apa?
Gara-gara Amerika Serikat kamu mendahului.
Kayak begini, maka jadi masalah kayak begini.
Seandainya kamu nggak panas-panasin Rusia.
Kemarin mungkin juga nggak akan terjadi.
Seperti ini. Nah, artinya apa?
Nanti ada dua kubu lagi.
Yang kemudian Cina itu.
Bukan dalam rangka mendukung Rusia.
Sebenarnya. Tapi karena dia nggak suka sama Amerika Serikat.
Dia akan memanfaatkan.
Misalnya perang yang ada di
Ukraina ini sebagai.
Upaya untuk dia menghantam.
Amerika Serikat. Nah, kalau
Udah kayak begitu, berarti.
Yang namanya perang dunia ketiga sudah diambang pintu.
Pertanyaan kita Indonesia.
Kita mau yang mengekor-ekor seperti
Kayak begitu atau gimana?
Maka saya pertanyakan, Kemlu ini gimana?
Ya, bagaimana menerjemahkan?
Apa yang diinginkan oleh Bapak Presiden.
Ke dalam tingkat yang
Langkah konkret seperti apa?
Ya, saya nggak mau berpihak pada
Rusia atau ke Ukraina, enggak.
Saya nggak mau seperti itu. Yang saya inginkan.
Adalah kita netral.
Kita tidak mau ikut.
Ke permasalahan yang katakanlah.
Mereka sengketakan karena itu isu mereka.
Yang harus mereka selesaikan.
Kita nggak menghakimi, lalu.
Kita harus punya langkah-langkah.
Apa yang kita harus lakukan? Apa yang kita
Harus lakukan di Majelis Umum PBB.
Apa yang kita lakukan misalnya.
Kemudian juga mengajak dunia.
Supaya punya concern terhadap masalah ini.
Karena ini kalau tidak bisa menjadi.
Perang Dunia Ketiga.
Ya, itu yang harus dilakukan oleh Indonesia.
Biar Indonesia itu tampil.
Apalagi Indonesia sekarang menjadi
Bapak Presiden itu sudah punya wibawa yang
Luar biasa. Tapi kalau
Bawahannya nggak bisa menerjemahkan.
Waduh, saya menyesalkan sekali.
Oke, oke, itu catatan Anda.
Terkait dengan sikap.
Yang disampaikan oleh.
Kemlu atau kemudian menerjemahkan.
Politik bebas aktif. Nah, kalau
Kemudian sekarang kita kembali ke
Kedua negara ini, Prof.
Pertemuan Anda katakan.
Sudah berjalan baik meskipun belum ada.
Kesepakatan, tapi yang kedua ini sedang
Berlangsung. Apakah Anda memiliki
Karena tampaknya kedua negara.
Apakah ini kemudian akan bertemu lewat
Jalur diplomasi, apakah ini bisa
Masih ada harapan bahwa itu akan.
Selesai dengan sebuah.
Masih ada harapan.
Dan saya rasa dan saya yakin.
Katakanlah ingin memastikan bahwa.
Ukraina itu tidak berpaling.
Tetapi justru ke NATO dengan.
Cara apa? Dengan cara yang dilakukan oleh
Amerika Serikat. Amerika Serikat.
Itu misalnya masuk ke Irak mengganti.
Dengan presiden yang pro dia.
Mereka masuk ke Afghanistan.
Dengan pemimpin-pemimpin yang pro.
Terhadap dia. Itu kan.
Dicontohkan sama Amerika sendiri.
Amerika Serikat sendiri, Noriega.
Presiden Panama bisa diambil begitu saja.
Terus kemudian diadili di Miami.
Nah, ini yang dilakukan.
Oleh Rusia. Sekarang.
Amerika Serikat akan menjudge seperti itu.
Saya tanya, apakah Amerika
Serikat nggak melihat kaca.
Sebenarnya kan begitu ya. Nah, itu.
Yang kita harus pertanyakan. Nah.
Lalu kemudian kita bilang.
Sama Rusia. Nggak benar cara.
Seperti itu, mengejar presiden.
Zelensky, terus kemudian.
Memastikan dia harus.
Turun ya dengan menggunakan.
Senjata dan lain sebagainya.
Dan menggantikan dengan katakanlah.
Presiden yang berpihak pada Rusia.
Itu nggak benar. Kita harus selesaikan.
Dengan baik-baik. Biarkan.
Misalnya proses demokrasi yang berlaku di
Apa namanya, di
Juga sama Amerika Serikat, sama NATO.
Caranya kayak begini, langsung menerima.
Ukraina menjadi anggota kamu.
Dan itu menjadi kekhawatiran bagi Rusia.
Kamu juga menjadi sumber masalah.
Kedua yang saya ingin.
Sampaikan juga kepada Amerika Serikat.
Dengan negara-negara NATO bahwa.
Kalau kamu menangani
Masalah Rusia kamu.
Samakan dengan menangani masalah dengan
Iran dengan Irak salah besar.
Rusia itu punya veto di Dewan.
Keamanan PBB. Rusia itu punya
Senjata nuklir. Rusia itu.
Besar dan ekonominya juga sudah.
Maju. Belakangnya Rusia.
Itu banyak, ada Cina, ada negara.
Masa mau diperlakukan sama seperti
Irak sama Iran. Udah nggak benar seperti.
Kayak begitu. Nah, itu yang harus kita.
Lakukan. Itu yang harus kita sampaikan kepada
Pemerintah Amerika Serikat selagi.
Bapak Presiden sudah mengatakan.
Bahwa beliau menghendaki.
Dan beliau adalah presiden.
Dari G20. Kewibawaan itulah.
Yang harusnya dimunculkan.
Oleh teman-teman dari Kementerian Luar Negeri.
Oke, oke. Jadi sikap itulah yang
Dilakukan oleh Indonesia.
Tengah berupaya untuk masuk.
Langkah ini menurut
Anda sebagai upaya menghadapi
Namanya, ini apakah sebuah langkah yang
Tepat atau justru ini bisa
Situasi atau keadaan?
Ya ini memperkeruh keadaan.
Sampai hari ini.
Aplikasi permohonan Ukraina.
Masuk NATO, masuk Uni Eropa.
Masih belum disetujui? Karena
Beberapa negara di Uni Eropa.
Di NATO itu punya kekhawatiran.
Karena ini akan memicu.
Kemarahan dari Rusia. Ya, karena
Kita tahu bahwa tadi.
Dari negara-negara barat.
Lewat NATO ini terhadap Rusia.
Jadi Rusia itu merasa terancam.
Lalu kemudian kalau misalnya.
Ukraina itu masuk ke
Berarti seolah-olah Ukraina itu
Bukan lagi bagian dari.
Tanda kutip Rusia yang.
Secara sejarah menurut Rusia itu.
Adalah bagian dari dia.
Nah, jadi mereka.
Nggak mau, karena kalau misalnya.
Ukraina masuk ke NATO.
Serangan terhadap Ukraina.
Berarti serangan terhadap semua negara anggota.
NATO. Sekarang ini kenapa Amerika
Serikat, negara-negara NATO.
Tidak masuk ke Ukraina.
Seperti yang diharapkan oleh Presiden Zelensky.
Sebelum adanya perang.
Serangan dari Rusia. Itu karena mereka.
Ukraina bukan negara NATO berarti.
Bukan serangan terhadap kita. Kita minta.
Dewan Keamanan PBB, katakanlah untuk
Masuk ke Ukraina.
Tetapi di veto terus sama Rusia.
Nggak mungkinlah terjadi seperti itu.
Sehingga apa? Mereka nggak punya basis.
Maka Presiden Biden pada apa namanya?
Beliau mengatakan kalau kami kirim.
Masukan itu dalam rangka.
Untuk mempersiapkan ketika.
Salah satu negara NATO itu diserang.
Dan Presiden Biden sudah mengatakan.
Kita tidak akan terlibat dalam perang Ukraina. Oke, baik.
Prof terakhir singkat.
Sekarang sejumlah negara, terutama negara-negara barat.
Sudah mulai memberikan.
Sanksi terhadap Rusia.
dalam berbagai bentuk termasuk juga
Sanksi ekonomi. Tadi Anda katakan Rusia.
Negara besar, tidak bisa kemudian disamakan dengan.
Invasi ke Afganistan dan lain sebagainya.
Besar dampak sanksi ini?
Bisa mempengaruhi sikap Rusia.
Saat ini dan juga ke depan, Prof.
Tadi Pak Dubes sudah mengatakan bahwa sanksi itu
Baru akan terasa ketika.
Kelas menengah bawah Rusia itu.
Merasakan. Mereka merasa ini.
Sebagainya, protes ke negaranya.
Nah, untuk bisa sampai ke arah sana,
Itu butuh waktu, mungkin.
Bulan, mungkin satu tahun.
Dari sekarang. Tapi serangan-serangan.
Itu kan hitungan hari.
Nah, serangan-serangan itu harus.
Segera selesai. Harus ada.
Gencatan senjata. Itu bisa diselesaikan.
Atau yang kedua adalah
Yang mengatakan bahwa semua pihak.
Gencatan senjata dan.
Kalau perlu nanti diturunkan pasukan.
Perdamaian walaupun pakai.
Oke, jadi paling tidak sebetulnya.
Ada kesepakatan untuk gencatan senjata.
Terlebih dahulu begitu ya, karena ini.
Di Ukraina dan juga.
Sebetulnya di kedua negara ada dampaknya langsung ke masyarakat.
Baik, terima kasih Prof Hikmahanto Juwana.
Untuk perspektif Anda yang menarik.
Pada malam hari ini kita akan lihat.
Negosiasi yang kedua ini.
Apakah sudah ada jalan keluar atau belum?
Dan kita akan lihat seperti apa.
Eskalasinya ke depan. Terima kasih, Prof.
Hikmahanto Juwana, selamat malam.
Selamat malam, sehat selalu.